Maksudnya apa sih Nino? Masa Andin yang telepon dia langsung angkat? Enggak, Din.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa aku merindukan.
Aku merindukanmu. Ayo Pak, jalan-jalan.
Iya, Encus ke kamar mandi.
Kangen sama Rena. Om Baik lepasin. Rena. Om Baik lepasin. Om kangen sama Rena.
Bisa-bisanya lo deket-deketin anak asuh gua lo.
Pergi lo dari sini.
Saya gak ada maksud jahat.
Kalau lu bukan orang jahat, nggak mungkin dia ketakutan kayak begini.
Gak ada tapi-tapian. Pergi gak lu sana lo?
Heh, anak kecil itu jujur ya.
Kalau dia ngerasa aman, dia gak bakal takut dan gak bakal teriak.
Lo pergi gak dari sini?
Atau lu mau gue teriakin maling ya? Hah?
Om baik pergi ya.
Kamu sehat-sehat terus ya.
Kok kayaknya gue pernah lihat.
What's happened?
Enggak ada happen-happen kok, enggak apa-apa, Bu.
Jadi tadi tuh ada om-om yang datang.
Terus gangguin Rena gitu.
Tapi udah saya usir, udah saya usir.
Aman, aman, aman, aman, aman.
Kamu tuh di mana sih? Elsa?
ya udah calibration
Berantem soal apa, Sa?
Teleponnya juga gak diangkat.
Mama tuh khawatir banget, takut kecelakaan.
Atau ada apa sama dia, ya kan?
Yaudah, coba aku yang telepon ya, Ma.
Ya ampun Nino, kamu tuh kenapa sih?
Ini pasti ada hubungannya sama Mbak Andin.
Nino pasti dipengaruhi sama dia.
Aku pergi dulu.
Apa hubungannya ya?
Pertengkaran mereka sama Andin.
Ada apa ini sebenarnya?
Kemarin kan gak jadi mulu kita nih.
Sekalian kita ke notaris aja ya.
Aduh, notaris terus.
Alasan apa lagi ya sekarang?
Mah, Bu Chandra.
Kamu aja lah, udah ayo.
Selamat pagi, Bu.
Selamat pagi, Pak Surya.
Ada apa nih, Bu?
Nino sama Elsa baik baik aja kan?
Justru itu, Pak Surya.
Pak Surya, saya tuh bingung sebenarnya mau telepon siapa.
Jadi akhirnya saya telepon Pak Surya.

Elsa itu lagi berantem sekarang.
Sampai-sampai Ninonya nggak pulang, Pak, tadi malam.

Benar-benar khawatir kalau terjadi sesuatu sama Nino.
Dan Elsa bilang kalau ini ada hubungannya sama Andin, Pak.
Andin. Gini loh, Pak, saya.
Sampai Elsa sama Andin berantem.
Nanti kalau ada apa-apa gimana, Pak?
Kalau Bapak tolong cari Elsa ya.
Saya sangat khawatir, saya takut terjadi sesuatu sama dia.
Dia kan lagi hamil, Pak.
iya bu chandra

Nanti saya cari Elsa ya.

Surya.
Nino dan Elsa bertengkar.
Katanya ada hubungannya sama Andin.
Papa nggak yakin.
lebih baik sekarang kita ke rumahnya andin sekalian cek elsa ya

Tapi untung sih.
Papa gak jadi ajak ke notaris.
Tapi aku jadi takut Elsa.
Ayo, kita berangkat yuk.
Eh, mbak.
Ngapain di situ? Hah?
Enggak? Saya mau masuk.
oh oh oh gak bisa
Iku kan adanya Mbak Andin. Oh, nggak bisa.
Pintu nggak akan saya buka kalau belum ada izin dari Pak Bos.
Ribet banget ya. Bisa bukain nggak?
Nggak bisa. Saya bilang nggak bisa.
Kenapa dia pakai teriak-teriak kayak gitu?
Eh, mbak, nggak jadi teriak-teriak begitu. Udah kayak di hutan.
Bisa diem gak?
Itu di depan ada adiknya Mbak Andin.

Dia di depan marah-marah, Mbak.
Marah-marah.
Kiki kurang tahu, Mas.
Ada apa lagi sih?
Mas, kamu sarapan dulu aja ya.
Ngapain lagi Elsa marah-marah?
Ada apa sih?
Mau lo tuh apa sih?
Lo mau ngancurin rumah tangga gue?
Bener-bener jahat tau gak, Mbak?
Mana pernah aku ngejelekin kamu di depan suami kamu?
Bohong, tau gak?
Nino gak akan semarah itu sama gue.
Kalau lu nggak bilang gue ada di mall.
Dia marah sama gue.
Lu udah fitnah gue tau gak?
Mbak gak fitnah kamu ya?
Kalau Mbak emang lihat kamu di sana.
Dan Mbak sama sekali nggak pernah jelek-jelekin kamu ya.
Gue gak percaya sama
Gak ada satupun orang yang bisa sembarangan di rumah saya.
Apalagi menyakiti istri saya.
Ada apa ini?
Aku berantem sama Nino, Ma. Nino nggak mau angkat.
Aku. Nino semalam juga nggak pulang. Itu semua gara-gara Mbak Andin. Andin, kamu nggak ada puasnya ya? Bikin adik kamu.
Menderita terus. Mah, aku nggak pernah ikut campur urusan rumah tangga orang.
itu semua gara gara mbak nino
Jelas-jelas lo tadi udah ngaku kalau lo yang bilang ke Nino gue ada di mall.
Lo sengaja kan?
Sengaja kan biar gue berantem sama Nino?
Udah deh gini aja Elsa.
Mendingan kita telepon aja Nino.
Biar Nino yang jelasin semuanya apa yang kejadian kemarin. Oke. Andin. Halo, Mas. Gue nelpon Nino dari semalam gak diangkat sama sekali. Sedangkan Mbak Andin baru
Urusannya Mandin. Mas? Mas, kamu kenapa pergi, Mas? Ngapain juga saya dengerin drama yang nggak penting. Nggak ada faedah.
Buat saya. Maafin aku ya, Mas. Karena masalah keluarga Elsa sama Nino.
Kamu jadi ikutan ke bawah. Kamu tuh malas.
Randy, pasti kamu ke sini mau ngajakin Rena pergi lagi. Iya Bu, Pak Al mau ngajak Rena untuk ke acara ulang tahun panti asuhan, Bu. Oh. Sebenarnya Rena agak kurang enak badan. Karena kan kemarin habis pergi. Kemarinnya lagi juga pergi. Masa hari ini diajak pergi juga. Bilang sama
Dia pasti akan ngerti. Baik kalau gitu, saya permisi ya, Bu. Ya. By the way, Ren, sini. Saya mau nanya sesuatu ke
suara sampai raya banget itu
Keluarganya membuang Rena ke panti asuhan Mutiara Bunda ini. Dia pasti kaget gue bawa ke sini. Ayo, Mas. Halo semuanya. Halo. Halo Andin. Ibu. Halo. Aduh, pinter-pinter banget sih, Ibu.
Andin kok gak kelihatan kaget atau cemas lihat panti ini ya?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
Karena dia akan ingat sama dosanya.
Karena dia udah nyuruh keluarganya buang Rena ke sini.
Rena lagi gak enak badan, Bu. Lagi dirawat sama omanya.
Oh, semoga Rena cepat pulih ya, Pak.
Yaudah, mari masuk, Pak, Bu.
Mereka lucu banget ya, Mas.
Apa pun yang terjadi, mereka berusaha untuk selalu tersenyum.
Aku benar-benar merasa bersyukur.
Karena aku masih punya mama sama papa.
Sumpah gue makin gak paham.
Kok Andin bisa sesenang ini ya?
Padahal di panti ini anaknya dibuang.
Apa mungkin Andin nggak tahu anaknya dibuang di panti asuhan ini sama keluarganya?
Baiklah, untuk selanjutnya kita akan menyaksikan pembacaan puisi dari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
Sudah membesarkanku dan melahirkanku.
Kamu ke mana sih sebenarnya?
Aglonema Resident di mana itu, No? Tempat apa itu?
Kalau kamu udah tenang.
Kamu tolong cerita ke mama ada apa sebenarnya?
Tolong jujur ya sayang ya.
Yaudah, kamu istirahat sana.
Tempat apa itu ya?
Kamu gak apa-apa kan?
Udah gak apa-apa sayang.
Aku nggak tahu harus gimana lagi.
Elsa, kamu gak boleh ngomong kayak begitu tadi.
Mama berkali-kali ingetin kamu.
Elsa jangan sedih.
Buat anak yang ada di dalam kandungan kamu, sayang.
Anak kamu akan bisa ikut ngerasain sedih.
Kalau kamu terus-terusan sedih kayak begini.
Sekarang mama udah ada di
Salah apa lagi sekarang?
Sekarang sama Nino.
aku ada ke cewek
Ma. Tapi Nino nyangka.
Aku selingkuh.
Karena dikasih tahu sama Mbak Andin yang kebetulan ada di mall itu juga, Ma.
Ada apa sih sama dia sebenarnya? Kenapa terus-terusan ganggu?
Urusan rumah tangga kalian berdua.
Aku juga gak tahu, Ma.
Aku capek berantem sama Nino, Ma.
Aku gak kuat.
Aku yakin ini semua salah Mbak Andin.
Halo Sa, Mama mau ngabarin kamu kalau Nino udah pulang ke rumah, baru aja datang.
Alhamdulillah. Terus semua?
Tapi dia masih gak mau cerita apa apa ke mama.
Ya biar tenang dulu kan.
Dia cerita nggak kalau dia dari mana?
Tadi sih dia bilang ke mama kalau dia tuh tidur di mobil di depan Aglonema Resident.
Kamu tahu nggak sih itu tempat apa, Sa?
Enggak, aku nggak tahu, mah.
Terus Nino ngapain di sana, Ma?
Wah, Mama juga nggak tahu kok kamu tanya Mama.
Gini aja Sa, karena sekarang Nino udah pulang.
Kamu harus baikan sama Nino.
Pokoknya mama mau persoalan kalian selesai ya.
Kalian baik baik lagi.
Gak boleh ditunda.
Nggak boleh jadi ganjalan di hati kamu, oke sayang?
Ya udah kalau gitu assalamualaikum.
Hah? Nino udah pulang, Ma, tapi kata Mama Chandra.
Dia ke Aglonema Residence, tapi itu di mana ya?
Ngapain dia di sana?
Elsa, sekarang kamu istirahat dulu aja ya.
Ini demi kebaikan kamu dan anak kamu.
Kamu butuh istirahat.
Mama tinggal sebentar ya.
Makasih ya, Ma.
Kakak mau cerita dongeng sama kalian.
Kakak mau cerita asal mula ikan duyung. Penasaran gak?
Sebenarnya Andin ini lagi pura-pura di depan gue atau gimana sih?
Tapi kenapa mukanya lepas gitu?
Gak sedikit pun kelihatan kalau dia sedang bersandiwara.
Kayaknya gue emang harus cari tahu soal ini.
Nih ya, pada zaman dahulu hiduplah sepasang suami istri.
Dan ketiga anak mereka yang umurnya masih kecil.
Pada suatu pagi, mereka memakan nasi dan ikan.
Masing-masing mendapatkan bagian.
Rupanya ikan yang ada tidak habis dimakan.
Dan suaminya pun memberikan pesan kepada istrinya.
Istriku, ikan yang tersisa ini siapkan untuk makanan nanti sore ya.
Ia pun mengiyakannya pesan suami tersebut.
Namun pada saat makan siang, si bungsu tiba-tiba menangis.
Dan meminta ikan yang disimpan untuk hidangan sore nanti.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
Ia pun memberikan pengertian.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
Alhamdulillah, Pak Al, sekarang sudah membaik.
Saya mau bicara sebentar bisa?
Ada apa ya, Pak?
Saya mau bicara empat mata dengan ibu.
Tapi kalau bisa bicara aja di sini.
Kalau begitu mari kita ke ruangan saya, Pak.
Akhirnya mereka mencari ibunya ke laut.
Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Bu.
Saya ingin bertanya, Bu.
Siapa dulu yang ngantar Rena ke panti ini ya?
Sayang sekali, Pak Al, saya tidak bisa menjawab pertanyaan Pak Al.
Karena orang yang membawa Rena ke sini minta dirahasiakan identitasnya.
Kalau gitu Ibu bisa beritahu ciri-cirinya aja nggak?
Oke, ih lucu tuh.
Tante, kita foto lagi yuk sama Om Al.
Soalnya Om Al baik banget sama kita-kita.
Terus kita dibeliin mainan loh.